Pemerintah Kota Surabaya memesan dua buah model bilik sterilisasi dan langsung diuji cobakan di rumah dinas wali kota.
Masing-masing bilik terhubung dengan alat penguapan di sampingnya yang berisi disinfektan.
Nantinya tiap bilik ini nanti akan dijaga oleh satu orang operator dan kemudian ditempatkan di satu lokasi tertentu.
Dan setiap tamu yang datang ini nanti bisa masuk ke bilik ini.
Nah, jika masuk nanti maka operatornya akan menekan tombol on di sini dan setelah kita masuk.
Nah, seperti ini, tutup. Kita diwajibkan untuk mengangkat tangan dan berputar sini agar semua uap yang keluar ini akan menyelimuti tubuh kita.
Dan kemudian setelah itu, setelah keluar, maka uap ini akan kita dinyatakan atau diklaim bahwa.
Uap ini akan membuat kita steril dan bisa menjadi lebih menjaga dalam konteks penyebaran corona atau virus COVID-19.
Ada lagi satu bilik yang lain, bentuknya adalah seperti ini.
Ini akan lebih sederhana ya dibandingkan bilik yang tadi yang sudah kita coba.
Ini bahannya dari multiplex. Ini akan lebih sederhana karena orang tinggal masuk saja.
Kemudian secara otomatis selama 18 detik, maka cairan ataupun uap nanti akan muncul dari beberapa arah dan mengasapi orang yang masuk tersebut selama 18 detik.
Setelah itu dia bisa keluar.
Nah, ini nanti masih akan ada beberapa modifikasi lagi, misalnya dasar dari bilik ini akan lebih diturunkan dan nanti akan dibuat semacam tanjakan begitu untuk memudahkan para difabel yang menggunakan kursi roda.
Ini agar bisa juga menggunakan.
Bilik pengasapan disinfektan ini.
Insya Allah aman, nanti untuk meyakinkan barangkali mata harus, kalaupun nggak tertutup mungkin ngeriyip ya.
karena dia tertutup
Bilik-bilik ini nantinya akan ditempatkan di berbagai tempat publik di Surabaya.
Harapannya dalam waktu kurang dari seminggu, sudah ada beberapa bilik sterilisasi yang terpasang.
Ya, kita akan bikin sebanyak-banyaknya untuk kita taruh di, kita sebar di seluruh Surabaya.
Sementara di sini dulu. Saya tadi minta tiga.
Kan ini semua gratis aku dapat.
Ya ini tapi Cipta Karya juga tak.
Suruh bikin untuk buat.
Buat kayak gitu. Nah, mudah-mudahan percepatannya lebih banyak lagi. Supaya gak nemen-nemen kok khawatir.
Hingga Jumat 20 Maret, dari 15 kasus positif corona di Jawa Timur, 13 di antaranya berada di Surabaya dan tengah dirawat.
Rangga Umara, Miki Peresia, Surabaya.